Kementerian Kesehatan menyatakan Kamis 16 Juni.
Angka kasus COVID-19 di Indonesia mencapai 1.242 total kasus baru.
Juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril mengungkap.
Tren yang meningkat ini terjadi di lima provinsi.
DKI Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Dalam diskusi Forum Merdeka Barat 9 Kamis siang,
Syahril optimistis angka penularan masih di bawah standar Badan Kesehatan Dunia, yaitu 5%.
Menurutnya, angka penularan saat ini sebesar 2,15%.
Angka hospitalisasi atau orang yang sakit yang harus dirawat di rumah sakit itu masih rendah.
Kemudian juga angka kematian juga masih rendah.
Artinya menunjukkan kalau kenaikan kasus ini yang mungkin disebabkan banyak oleh BA4 maupun BA.
Ini tidak separah dari.
Omikron yang lalu maupun apalagi Delta.
Sementara Satuan Tugas COVID-19 Nasional menganggap naiknya kasus
Selain disebabkan varian baru, juga akibat kebijakan pelonggaran.
Meningkatnya mobilitas masyarakat dan kegiatan ekonomi memicu interaksi antar manusia.
Satgas menduga masyarakat banyak yang lupa pada protokol kesehatan.
Informasi kenaikan angka kasus belum banyak dirasakan masyarakat.
Seperti ibu rumah tangga yang sempat terinfeksi virus corona Februari 2021 lalu.
Nur Faizah, warga Balekambang, Kramat Jati, Jakarta Timur ini berharap keadaan tidak akan seperti pertengahan 2021 lalu.
Tetap pakai masker, jaga kebersihan, udah itu aja sih paling.
Kalau pemerintah, aku sih berharapnya semua masyarakat tuh butuh penghidupan.
Jadi pasti susah untuk disuruh di dalam rumah aja, sedangkan nggak ada uang gitu kan.
Kenaikan angka kasus belakangan ini menuntut masyarakat kembali menerapkan protokol kesehatan.
Pemerintah mengingatkan memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak adalah cara mudah untuk mencegah penularan.